Menyaksikan CNN Indonesia Breaking News, kami akan mengabarkan kepada Anda informasi terkini.
jalan bukit hijau sembilan rt sembilan rw tiga belas pondok indah jakarta selatan
Di Jalan Bukit Hijau 9 nomor 17 Pondok Indah, Jakarta Selatan. Ini kalau Anda saksikan, lokasi kejadian itu merupakan berada di Jalan Bukit Hijau 9 RT 9 RW 13 Pondok Indah, Jakarta Selatan. Dan mulai diketahui.

jalan bukit hijau sembilan rt sembilan rw tiga belas pondok indah jakarta selatan

Di Jalan Bukit Hijau 9 nomor 17 ini berhasil dikeluarkan. Dan berikut juga tadi informasi sekitar 10 menit yang lalu bahwa dua orang pelaku penyandera juga sudah berhasil diamankan oleh pihak kepolisian. Namun

jalan bukit hijau sembilan rt sembilan rw tiga belas pondok indah jakarta selatan

jalan bukit hijau sembilan rt sembilan rw tiga belas pondok indah jakarta selatan

jalan bukit hijau sembilan rt sembilan rw tiga belas pondok indah jakarta selatan

Jalan Bukit Hijau, Pondok Indah ini. Seperti apa kondisi di sana, Revo? Ya, Rian, saat ini kondisi di lokasi kejadian, polisi dan para warga dan sejumlah warga masih berkumpul di depan rumah yang
Menjadi lokasi penyanderaan di Bukit Hijau, Pondok Indah, Jakarta Selatan ini.
jalan bukit hijau sembilan rt sembilan rw tiga belas pondok indah jakarta selatan

jalan bukit hijau sembilan rt sembilan rw tiga belas pondok indah jakarta selatan

Memang perampokan atau penyanderaan karena ada motif lain. Namun dari info yang kami dapat, proses penyanderaan ini sendiri berlangsung sejak pagi tadi dan baru diketahui warga setelah pembantu rumah tangga.
jalan bukit hijau sembilan rt sembilan rw tiga belas pondok indah jakarta selatan
jalan bukit hijau sembilan rt sembilan rw tiga belas pondok indah jakarta selatan
jalan bukit hijau sembilan rt sembilan rw tiga belas pondok indah jakarta selatan

jalan bukit hijau sembilan rt sembilan rw tiga belas pondok indah jakarta selatan

Juga sempat dievakuasi pada saat proses pendobrakan dilakukan oleh pihak kepolisian, Revo. Kondisi di TKP ini seperti lazimnya perumahan kalangan elit pada umumnya, Rian. Jadi warga sendiri tampak bergerombol, namun untuk rumah-rumah yang lain tidak tampak kesibukan apa pun. Jadi sepertinya memang kalau tetangga

jalan bukit hijau sembilan rt sembilan rw tiga belas pondok indah jakarta selatan
Ya, Rian. Ruli, seperti apa kondisi di sana saat ini? Apakah kedua penyandera sudah dipindahkan, dalam artian sudah diamankan dari lokasi?
Ya, Rian dan juga pemirsa, memang kira-kira 20 menit yang lalu.
Kedua orang penyandera ini memang sudah dibawa oleh pihak kepolisian.
Ke Polda Metro Jaya untuk selanjutnya akan dilakukan penyelidikan lebih lanjut.
Dan kalau saya boleh menggambarkan situasi sekarang adalah bagaimana.
Di depan rumah mewah di belakang saya ini.
Di mana dia sempat dilakukan penyanderaan beberapa saat yang lalu.
Sekarang kondisinya masih terus dipenuhi oleh warga.
Dan hingga saat ini juga sejumlah perwira kepolisian masih terus mendatangi wilayah ini.
Dan nampaknya mereka sedang berkoordinasi di dalam rumah.
Untuk merangkum atau untuk memberi summary bagaimana sebenarnya kejadian penyanderaan ini terjadi.
Dan hingga saat ini memang awak media juga masih terus berjaga.
Atau masih terus standby di depan pagar pintu rumah tempat penyanderaan ini terjadi.
Dan kami juga masih menanti pernyataan resmi dari pihak kepolisian.
Insiden ataupun kejadian penyanderaan yang terjadi pada pagi hari ini.
Dan memang sekitar pada pukul 2 tadi.
Dilakukan pendobrakan oleh pihak kepolisian untuk bisa menyelamatkan ketiga orang sandera di dalam rumah.
Dan hasil pendobrakan ini menurut informasi yang saya terima dari petugas kepolisian yang ada di lapangan.
Bahwa ketika dilakukan pendobrakan ini.
Dan ketika polisi masuk ke dalam rumah,
Kedua pelaku penyanderaan mereka bisa dibilang langsung menyerahkan diri.
Adanya baku tembak antara pihak kepolisian dan juga pihak penyandera.
Karena memang informasi yang kami terima pada awalnya.
Bahwa kedua penyandera ini mereka juga memiliki senjata api jenis revolver.
Namun untungnya ketika pendobrakan dilakukan,
Tidak terjadi aksi tembak menembak antara pihak kepolisian dan juga penyandera yang ada di dalam rumah.
Penyandra lebih akhirnya menyerahkan diri ketika petugas.
Satuan petugas dari kepolisian memasuki rumah.
Dan setelah itu pun langsung diamankan oleh pihak kepolisian.
Dan terdapat tiga orang sandera yang berhasil dibebaskan.
Di mana dua orang sandera yang informasi kami dapatkan adalah babysitter dari rumah ini.
Sudah diamankan ke Polda Metro Jaya.
Sedangkan pemilik rumah yang kami dapatkan informasinya bernama Pak Asep.
Seorang pensiunan sekarang masih berada di dalam rumah.
Dan nampaknya juga masih terus diminta keterangan oleh pihak kepolisian.
Dan saat ini memang kami juga masih menunggu informasi yang lebih tepat yang akan disampaikan oleh pihak kepolisian.
Mengenai motif dari penyanderaan ini seperti apa.
Dan apakah ada korban yang terluka ketika aksi penyelamatan ini.
Itu kami masih menanti informasi akurat dari pihak kepolisian saat ini, Rian.
Jadi dari informasi terkini yang Anda himpun bahwa pada proses pendobrakan tidak terjadi sama sekali baku tembak.
Dan para penyandera ini langsung menyerahkan diri. Demikian, Ruli.
Ya, akhirnya mereka menyerahkan diri.
Dan dengan demikian pihak kepolisian dengan lebih.
Cepat bisa mengamankan dan juga menyelamatkan ketiga orang sandera yang ada di dalam rumah.
Baik, kita nanti juga masih harus menunggu konfirmasi lagi dari pihak kepolisian.
Tapi Ruli, Anda sekarang berada tepat di depan tempat kejadian perkara.
Ini seperti apa sebenarnya?
Ya, ini pas di depan rumah kejadian perkara ini, Rian.
Dapat Anda ceritakan, Ruli, ini kondisi posisi rumah itu berada di mana?
Dan juga berlantai berapa dan akses masuk seperti apa?
Dan juga kami mendapatkan kabar tadi di awal.
Dari juga jurnalis Transmedia menyatakan bahwa aksesnya hanya ada satu.
Kemudian polisi juga tadi ada yang mendobrak dari pintu depan.
Dan sebagian masuk dari lantai dua rumah.
Seperti apa Ruli, dapat Anda ceritakan kondisi rumah tersebut?
Ya, rumah ini memang kalau bilang berada di lingkungan yang cukup mewah di Pondok Indah.
Di mana terdapat tiga akses jalan untuk menuju rumah yang bisa dibilang berada dalam posisi tusuk sate.
Dan ketiga akses jalan ini memang sekarang dalam posisi sudah diberi polis lain oleh pihak kepolisian.
Namun nampaknya dan juga sempat dijaga oleh pihak kepolisian.
Namun nampaknya berhasil didobrak oleh warga.
Yang memang sejak pagi tadi mereka sudah berkumpul di sini ketika mendengar adanya informasi.
Salah satu warga di perumahan ini yang sempat disandra oleh dua orang penyandra ini.
Dan memang saat ini Anda bisa lihat bagaimana di belakang nampaknya ada.
Kalau saya boleh katakan mungkin salah satu perwakilan dari keluarga yang saat ini memang.
Sedang keluar dari pihak rumah dan sedang dimintai keterangan oleh awak media.
Dan nampaknya juga atau ini mungkin kami belum memastikan apakah ini memang pihak keluarga.
Ataukah memang ini pihak dari kepolisian yang sudah berhasil mengumpulkan barang bukti dari dalam rumah.
Dan memang saat ini memang situasi masih terus berjalan.
Masih banyak informasi yang beredar di lapangan.
Namun untuk pastinya saya juga masih menunggu keterangan resmi yang akan disampaikan oleh pihak kepolisian.
Baik itu bagaimana kondisi terakhir dari ketiga orang korban yang berhasil diselamatkan.
Dan apakah ada motif-motif tertentu sehingga terjadinya aksi penyanderaan seperti ini?
Dan juga bagaimana identitas dari para penyandra yang sudah berhasil diamankan oleh pihak kepolisian.
Sekarang sedang dibawa ke Polda Metro Jaya, Rian.
Ruli, bagaimana dengan pasukan bersenjata lengkap pihak kepolisian?
Yang tadi juga melakukan aksi pendobrakan, apakah masih terlihat bersiaga demikian?
Dan memang ketika aksi pendobrakan yang terjadi sekitar pukul 2 siang tadi.
Memang terdengar dentuman-dentuman pendobrakan beberapa kali.
Dan itu mereka membuat banyak warga di wilayah ini mereka akhirnya keluar.
Dan berkerumun, berkumpul untuk melihat bagaimana sebenarnya proses penyelamatan sandera ini.
Dan memang pihak kepolisian bersenjata lengkap sekarang sudah mulai terlerai.
Dan karena Sandra dan juga pelaku penyanderaan sudah diamankan di Polda Metro Jaya.
Ini hanya terlihat beberapa orang saja pihak kepolisian bersenjata lengkap yang sedang berjaga-jaga.
Namun situasinya tidak seintens atau tidak setegang sebelum penyelamatan sudah berhasil dilakukan.
Dan warga sekarang juga lebih bebas lagi untuk bisa mendekat langsung bahkan hingga ke depan pintu pagar rumah.
Karena sebelumnya barikade polisi juga polisi itu menghalang-halangi warga untuk merapat lebih dekat ke bagian rumah.
Dikhawatirkan pertama akan terjadinya tembak menembak antara pihak kepolisian dan dengan penyandera.
Dan untungnya tidak terjadi hal demikian. Dan nampaknya juga sekarang situasi lebih cair.
dan awak merigoi sudah bisa memaksa para penyandaran untuk menangkap warga ini
Sudah bisa maju ke depan pintu pagar.
Dan karena informasi kami dapatkan di lapangan bahwa kami sebentar lagi pihak dari kepolisian akan memberikan informasi resmi.
Terkait penyanderaan ini dan bagaimana upaya penyelamatan dari sandera.
Namun masih belum dipastikan kapan akan dilakukan atau akan diberitahu pada kami mengenai informasi resmi ini seperti apa.
Ruli, dari sejumlah warga yang ada di lokasi,
Apakah memang ini
Atau mereka merupakan warga lain.
Yang tiba-tiba ketika mengetahui bahwa.
Ada aksi penyanderaan yang kemudian juga datang.
Untuk melihat seperti apa lokasi terkini di sana.
Seperti apa, Ruli, yang keterangan?
Yang dapat Anda himpun di sana?
Baik, dan kalau saya boleh menceritakan.
Memang ketika saya datang ke sini.
Bagaimana ramainya situasi yang ada.
Di lokasi penyanderaan ini.
Dan saya bisa memastikan apakah memang.
Warga yang menonton di sini adalah orang yang
Memang tinggal di wilayah ini.
Ataukah memang karena kalau saya bisa lihat bagaimana.
Situasi perumahan ada di sini, di mana perumahan.
Elit. Saya hanya lihat bagaimana warga pemilik.
Rumah mereka lebih melihat dari.
Jendela-jendela rumah mereka untuk memantau.
Aksi penyanderaan ini.
Dan memang kalau tadi saya boleh menceritakan.
Sedikit saya sempat berbincang-bincang atau mencari.
Informasi dari salah seorang tetangga.
Dari rumah yang dilakukan penyanderaan ini.
Yang mengatakan bahwa sekitar pukul
Tadi ia melihat.
Yang dari rumah yang disandra ini.
Mereka dia terus bolak balik meminta pertolongan.
Dan akhirnya berhasil diselamatkan.
Oleh warga dengan melompat dari
Jendela rumah ini.
Dan dari pembantu itulah.
Bahwa sedang terjadi aksi.
Penyanderaan pada pukul
Dan hingga saat ini memang kami
Saya masih belum bisa.
Mengetahui di manakah posisi pembantu.
yang sedih memiliki informasi yang tersebut
Informasi pertama terjadinya aksi penyanderaan ini.
Namun yang jelas sekarang.
Warga di sini mereka saja terus mengerubuti.
Tempat kejadian penyanderaan ini.
Dan sambil berusaha untuk mencari tahu dan
Dan juga mengabadikan.
Baik tadi penyanderaan maupun juga aksi penyelamatan.
Dari pihak kepolisian.
ruli bagaimana dengan penjagaan

Ruli, bagaimana dengan penjagaan?
Apakah memang sejumlah pasukan bersenjata lengkap masih berada dekat di lokasi?
Ataupun mereka sudah kembali ke markasnya.
Hanya menyisakan sejumlah pasukan.
Sejumlah kecil pasukan saja.
Untuk melakukan penyelidikan lanjutan, Ruli.
Baik Rian, kalau tadi sudah saya
Memberi informasi sedikit bahwa memang.
Jumlah petugas kepolisian.
Berjaga di sekitar lokasi.
Sudah mulai berkurang.
Mungkin saya bilang sudah berkurang cukup banyak.
Dibandingkan tadi ketika pencarian masih terus terjadi.
Bagaimana upaya pendobrakan dari pintu.
Kalau saya boleh mengatakan.
Sekarang mungkin hanya tersisa sekitar.
Orang petugas saja.
Di sekitar rumah.
Tempat penyanderaan ini terjadi.
Dan kalau saya bisa lihat sekarang.
Di sisi bagian timur.
Saya melihat bagaimana sejumlah petugas.
Mereka sedang melakukan briefing.
Mungkin bisa dibilang dengan ketua pasukannya.
Dan dapat ini adalah.
Kalau saya boleh berkata sedikit kameranya, Rian.
Ini nampaknya petugas.

Yang tadi berjaga-jaga.
Di sekitar lokasi penyanderaan.
Mereka sedang melakukan briefing.
Dari pasca usaha penyelamatan.
Yang terjadi pada pukul 2 siang tadi.
Petugas yang berjaga-jaga sini dari petugas.
Brimob bersenjata lengkap.
Dan memang petugas inilah yang.
Sejak pagi tadi sudah mulai berjaga-jaga.
Dan memenuhi pelataran.
Atau jalan depan rumah.
Tempat terjadinya aksi penyanderaan ini.
Dan kalau saya bisa.
katakan juga sekarang.
Di dalam rumah.
Sekarang sudah berkumpul sejumlah.
Perwira atau petinggi.
Dari Polda Metro Jaya.
Maupun dari Polres Jakarta Selatan.
Bersama dengan pemilik rumah.
Dan nampaknya sedang dilakukan.
Upaya verifikasi maupun pendataan.
Dan juga penyelidikan lebih lanjut.
Terkait dengan aksi penyanderaan ini.
Dan nanti informasi yang didapatkan.
Dari pihak kepolisian bahwa.
Nanti awak media juga akan diberikan.
Kesempatan untuk bertanya.
Ataupun untuk mendapat konfirmasi.
Maupun keterangan resmi dari pihak kepolisian.
Dan Anda bisa lihat belakang saya.
Nampaknya sudah tidak banyak lagi.
satuan maupun dari petugas kepolisian.
Yang berjaga-jaga dengan senjata lengkap.
Namun nampaknya sudah mulai cair.
Di sini situasinya karena memang.
Kedua tersangka penyanderaan.
Dan juga dari Sandra sendiri.
Sudah diamankan ke Polda Metro Jaya.
Terima kasih sudah memberikan.
Laporan terkini mengenai.
Kondisi di sana.
Nanti kita akan kembali lagi.
kita akan kembali lagi ke anda
Setelah jeda berikut ini.
Tapi sebelumnya saya ingin merangkum sedikit.
Mengenai kondisi terkini dari penyanderaan.
Yang ada di wilayah Pondok Indah.
Dan kalau kita ketahui bahwa
Ini berada di lokasi Bukit Hijau 9.
Nomor 17 dan kondisi saat ini sudah cukup.
Kondusif, warga sudah kembali cair.
Dan juga para penyandera.
Sudah berhasil diamankan oleh pihak kepolisian.
Dan saat ini sudah berada.
Di perjalanan menuju Polda Metro Jaya.
Kami akan mengabarkan kembali.
Kepada Anda informasi terkini mengenai.
Mengenai penyanderaan di Pondok Indah.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Breaking News.